Seorang presenter TV lokal di Jember menjadi korban pelecehan oleh pria tak dikenal.
Pelaku ternyata memiliki modus dan ciri fisik yang mirip dengan kejadian yang pernah menimpa seorang mahasiswi yang sempat terekam kamera CCTV.
Polisi kini masih memburu pelaku yang telah diketahui identitasnya.
Didampingi rekan kerjanya, Dede, warga Jatiroto Lumajang Selasa siang,
Mendatangi Polres Jember untuk melaporkan kasus pelecehan seksual yang menimpanya.
Kepada polisi, Dede yang berprofesi sebagai presenter stasiun TV lokal ini.
Mengaku awalnya pelaku seolah-olah kenal dan langsung menghentikan motor korban di Jalan Kiai Haji Sidik, Kaliwates, Jember.
Di saat korban lengah usai obrolan pendek, seketika pelaku meraba-raba paha korban.
Dan kemudian kabur mengendarai motornya.
Dari ciri fisik hingga helm yang dikenakan, pelaku mirip dengan pria bermasker yang aksinya.
Terekam CCTV di Jalan Baturaden beberapa hari lalu.
Bahkan pakaian yang dikenakan pelaku sama seperti dalam rekaman CCTV yang kini banyak beredar di masyarakat.
Untuk kepentingan penyidikan dan guna mengungkap siapa pelaku pelecehan seksual di jalanan ini.
Tim identifikasi Polres Jember langsung melakukan olah TKP dengan meminta keterangan korban serta saksi di lokasi kejadian.
Ada beberapa korban, ya, ada beberapa korban, bahkan ada korban yang tidak melapor pada saat itu. Ya, ini menjadi kendala kita juga.
Sebelumnya, teror asusila jalanan pria bermasker ini terjadi di Jalan Baturaden, Jember.
Meski aksinya terekam CCTV, namun polisi kesulitan menangkap pelaku.
Lantaran korbannya yang diduga kuat seorang mahasiswi enggan melapor.